Ribuan warga Kabupaten Lampung Selatan rela berdesakan demi mendapatkan sembako gratis.
Puluhan ibu-ibu dan anggota Satuan Polisi Pamong Praja pingsan.
Belasan anak-anak terpisah dari orang tuanya.
Ribuan warga Kabupaten Lampung Selatan berkumpul di halaman Masjid Agung Kubah Intan, Kota Kalianda.
Untuk mendapatkan sembako gratis.
Sembako gratis ini dibagikan oleh pemerintah Kabupaten Lampung Selatan.
Pembagian awalnya berlangsung tertib, namun kemudian berubah menjadi ricuh.
Karena warga nekat menerobos barisan Satpol PP.
Kericuhan ini membuat 19 warga dan satu anggota Satpol PP pingsan.
Tak hanya itu, belasan anak-anak pun terpisah dari orang tua.
Sedangkan polisi yang berusaha menertibkan antrean sama sekali tak digubris warga.
Mereka terus mendesak maju demi mendapatkan sembako gratis.
Kenapa belum dapat?
Ibu nggak mau berdesakan di sana?
Sedikitnya 5.000 paket sembako dibagikan oleh pemerintah daerah Kabupaten Lampung Selatan dalam pembagian kali ini.
Ridwan, Lampung Selatan.